Anda kembali di Good Morning.
Informasi berikutnya datang dari aksi kekerasan yang dilakukan kawanan geng motor.
Yang kembali terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Mereka merampas ponsel milik pekerja tempat pencucian mobil di Jalan Jatiwarna, Pondok Melati.
Sebelumnya mereka juga melakukan aksi yang sama di sebuah warung kopi.
Polisi masih melakukan penyelidikan dan juga pengejaran terhadap para pelaku.
Petugas gabungan Polsek dan Polres Metro Bekasi Kota.
Serta Polda Metro Jaya melakukan olah TKP kasus kejahatan yang dilakukan kawanan geng motor.
Di sebuah tempat pencucian mobil.
Polisi juga meminta keterangan tiga orang.
Dua di antaranya adalah korban perampasan ponsel serta penjaga tempat pencucian mobil.
Dalam rekaman CCTV, para pelaku yang diperkirakan berjumlah 8 orang ini.
Melakukan aksi perampasan dengan dibekali senjata tajam.
Para pelaku mengambil dua buah ponsel milik pegawai.
Dan kemudian kabur setelah para pegawai mencoba melakukan perlawanan.
Aksi kawanan geng motor yang terjadi di Jalan Jatiwarna ini bukanlah yang pertama kali terjadi.
Sebelumnya, mereka juga melakukan aksi yang sama di sebuah warung kopi.
Tidak jauh dari tempat pencucian mobil.
Penjaga warung pun juga sempat melakukan perlawanan.
Dari rekaman CCTV, polisi juga melihat jika plat kendaraan yang digunakan para pelaku palsu.
Polisi terus melakukan penyelidikan dengan membentuk tim gabungan untuk mengejar para pelaku.
Terlihat dari CCTV.
Plat daripada motor kendaraan yang dipakai oleh si pelaku.
Ternyata plat tersebut tidak sesuai dengan yang ada data di Samsat Polda Metro Jaya.
Warga berharap agar para kawanan geng motor ini segera ditangkap agar tidak meresahkan.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.